Ini dia motor modifikasi orang nomor satu di Indonesia, Presiden Joko Widodo.
Dalam sebuah video pendek yang diunggah ke akun resmi Sekretariat Presiden pada Jumat siang,
Motor yang didominasi warna hijau dengan tulisan RI 1 ini siap digunakan Presiden Jokowi untuk menjajal sirkuit Mandalika.
Meski hujan deras mengguyur sirkuit Pertamina Mandalika dan Pulau Lombok sejak semalam,
Namun hujan tidak menyurutkan semangat Presiden Joko Widodo melintasi sirkuit sepanjang 4,3 km itu.
Presiden diagendakan akan melakukan beberapa kegiatan selama berada di Lombok.
Presiden akan melakukan penanaman pohon di Bukit Marese Lingkar Sirkuit.
Dan mengikuti acara virtual pembukaan KTT APEC 2021 dari Novotel Kuta Lombok Tengah, NTB.